Selesai prosesi serah terima jenazah di Rumah Sakit Polri Jakarta,
Jasad Bavie Suneja, pilot Lion Air JT610.
Langsung disemayamkan di rumah duka Dharmais Slipi, Jakarta Barat pada Jumat malam.
Hari ini jenazah korban direncanakan dibawa pihak keluarga ke Cilincing, Jakarta Utara untuk dikremasi.
Jenazah warga negara India berusia 31 tahun ini.
Dibawa dalam peti jenazah bernomor 2.
Perwakilan dari Duta Besar India dan sejumlah rekan seprofesi almarhum.
Terlihat datang ke rumah duka.
Korban yang diketahui telah bekerja selama 7 tahun di maskapai penerbangan Lion Air ini.
Meninggalkan seorang istri dan dua orang anaknya.
Jenazah Bavius Suneja direncanakan dibawa pihak keluarga ke Cilincing, Jakarta Utara pada Sabtu untuk dikremasi.